Ini adalah sebuah kisah bagi mereka yang mengejar kecepatan.
Demi mendapat kesempatan, membutuhkan akselerasi tajam agar harapan tidak padam.
Bersikeras menembus batas untuk skor yang dapat tuntas.
Ambisi dan ekspektasi harus sejajar.
Demi tujuan yang akan dimenangkan.
Ketekunan, kerja keras, benturan.
Walau berujung tangis untuk mencapai garis finish.
Ini adalah wajah-wajah perjuangan kebebasan mandiri untuk menggapai kemenangan.
Vision Plus menyatukan olahraga.
Olahraga menyatukan Indonesia. Kita Indonesia.
Dirgahayu Republik Indonesia.